Sudah, saya bisa sendiri.
Iya. Kau tahan, kau pegang.
Apaan sih? Kita gak usah deh keluar dari konten kita.
Kenapa jadi Sakti yang gak boleh pacaran atau Sakti gak mau pacaran?
Suka-suka gue lah, mulut-mulut gue juga.
Yaudah sih, tapi kan gak nyambung, Rif.
Udah dong, stop. Kenapa sih kalian ribut terus?
Tentang Desa Kumayan.
Sepertinya mereka sudah berhasil menemukan desa keramat itu.
Iya, aku ada ide.
Terus apa rencana kau selanjutnya, Kay?
Bagaimana kalau kita balik lagi ke Kumayan?
Sebenarnya sejak kita pulang dari Bengkulu waktu itu,
Aku sering sekali mendapatkan mimpi yang aneh.
Di dalam mimpiku sering sekali ada harimau putih.
Tapi oke, saya juga semakin penasaran dengan Desa Kumayan.
Sebab semalam saya mendengar papa saya mencuri kitab ini Kumayan.
Saya juga nggak tahu kenapa papa saya mengambil kitab Inyek Kumayan itu.
Apa jangan-jangan kau ada hubungannya, Sakti, dengan Desa Kumayan?
Saya juga sempat berpikir seperti itu.
Alia datang, Alia datang, udah diem aja.
Selamat siang semuanya.
Siang, Pak.
Kenapa kalian
Menatap saya seperti menatap alien.
Saya ini Kasbul, dosen kalian.
Maaf Pak, ada yang mau diomongin?
Iya, kebetulan saya mencuri dengar omongan kalian tadi.
Penyakit emang gak bisa dihilangin ya.
Oh ya, itu terserah apa pun penilaian kamu, Risa.
Tapi yang jelas saya ke sini cuma mau bilang.
Ke mana lagi saya harus mencari anak saya tu?
Waktu saya masih punya tenaga.
Saya saja sulit menemukannya.
Dengan kelumpuhan saya nih.
Mana kau?
Kau tak panggil aku saja, toh Ratna.
Nah, tadi saya sudah memanggil Ratna.
Tapi mungkin dia tidak mendengar suara saya.
Atualang sedang menyusul Datuk Tunggal.
Untuk mencari ramuan buat kau, Rajo.
Dia tak tega.
Melihat kondisi kau seperti ini.
Kebetulan tadi aku ke hutan untuk mencari kayu bakar.
Cocok untuk kau.
Saya bisa sendiri.
Kau tahan, kau pegang.
Panglima Arta ya. Iya, Ratna.
Kalau gitu ini tongkatnya.
Aku halusin dulu ya.
Terima kasih, Arta.
Dan ini ramuan penghilang rasa sakit.
Saran dari Atu Tunggal.
Biar saya saja yang minum.
Saya bisa sendiri.
Sudah terlalu banyak saya menyusahkan kau.
Saya tidak mau menyusahkan kau lebih banyak lagi.
Dengan kelumpuhan saya sekarang.
Ratna ini bukan orang lain, Dang Rajo.
Sejak Ratna memutuskan untuk menikah dengan Dang Rajo.
Ratna siap untuk menerima semua kelebihan dan kekurangan Dang Rajo.
Itu bakti Ratna untuk Dang Rajo.
Dan sekarang itu surga yang Ratna cari.
Bukannya bapak itu keluarganya berasal dari Jawa?
Iya, secara kebetulan juga.
Dulu waktu saya mengambil gelar S1 arkeolog saya.
Saya meneliti desa Kumayan sebagai bahan skripsi saya.
Jadi saya tahu betul.
Sekarang kalian jangan sungkan-sungkan.
Kalau kalian butuh sesuatu yang lebih rinci tentang Desa Kumayan,
Dan kalian tahu di mana mencari saya.
Aku mau cari info.
Tentang Desa Kumayan.
Hei, jangan terlalu percaya sama dia.
Gue yakin kok dia bohongin kita.
Soal skripsi juga gue yakin dia bohong.
Ya Kay, dari awal tuh gue udah curiga banget sama dia.
Masa keponakannya sakit?
Tapi masih bisa kepoin kita. Aneh kan?
Sebaiknya kita mencari info sebanyak-banyaknya.
Tentang Desa Kumayan langsung pada tempatnya.
Mau gak mau kita harus balik ke Bengkulu.
Tapi Kay jangan sekarang deh.
Gue sama Sakti kan baru aja jadian.
Kita masih pengen nikmatin masa-masa indah kita.
Iya sih, Kay.
Kalau saran aku juga kita harus persiapkan semuanya dengan matang.
Jangan sampai kayak waktu itu, kita nggak ada persiapan apa-apa.
Gue setuju banget sama Putra Alam.
Juara banget nih jadi cowok.
Gak kayak cowok zaman sekarang.
Demennya sama bebek.
Cepatlah kau nyatakan perasaan kau ini sekarang.
Orangnya nunggu kau tuh di situ.
Kenapa ndak sekarang, Lam?
Tuh kau lihat tuh dia sudah menunggu tuh.
Coba tengok udah cepat.
Sebenarnya kalian berdua lagi ngomongin apa sih?
Ini, Kay, aku mencetak foto ini.
Iseng kok, gak ada niat apa-apa.
Alam tuh sebenarnya mencetak foto-foto itu.
Karena dia.
Aku lupa kalau ada kuliah.
Aku pergi dulu ya.